Curang ya, udah bikin kue duluan.
Tante bikin kue apa ini, Tan?
Oleh-oleh dari Medan.
Gak salah tuh dari Medan.
Dikirain aku Bika Ambon itu.
Taunya dari Medan.
Jangan ganggu anak aku.
Pergi kamu Mirja sana.
Biarin dia belajar.
Ya, malah diketawain.
Om tunggu sini aja.
Selamat bikin kue.
Kok beli bahan-bahan kuenya sebanyak itu?
Memangnya kamu besok mau jualan seberapa?
Di sekolah aku mau ada hari pekan budaya.
Dan aku disuruh jualan kue tradisional.
Tapi aku nggak tahu.
Aku mau bikin kue tradisional apa?
Kan aku belum bisa bikin itu.
Mau bikin kue tradisional?
Gimana kalau kamu bikin kue tradisionalnya?
Pakai resep mama.
Bika Ambon itu oleh-oleh dari Medan.
Tapi asalnya dari Medan.
Ya udah kalau gitu sekarang kita buat Bika Ambon ya.
Jadi bagian keluarga itu.
Bahagia banget.
Kamu udah makan belum?
Belum kok masak apa?
Aku masak.
Apaan sih nih?
Gak seneng banget orang lagi menghayal bareng sama mereka juga.
Curang ya, udah bikin kue duluan.
Tante, Tante bikin kue apa ini, Tan?
Oleh-oleh dari Medan.
Itu dari Medan.
Kamu kayak aku, dikirain aku Bika Ambon itu dari Ambon.
Taunya dari Medan.
Terus habis ini apa lagi, Tante?
Tante mau nambahin resep rahasia Tante.
Supaya rasa Bika Ambon ini jadi tambah lebih enak.
Resep rahasianya apa, Ma?
Sekarang kita mau nambahin madu dulu.
Habis itu Saripati.
Biar tambah lebih enak.
Ya, aku pegangin sini.
Dulu papa kamu itu suka banget sama bika ambon buatan mama.
Tante, emangnya papanya Tiara Manis itu gimana sih, Tante?
Karena mama selalu menganggap dia itu papaku.
Padahal kan sebenarnya Papa Tiara.
Papanya Tiara Manis itu.
Dia suka bika ambon buatan mama.
Dan dia minta untuk selalu bikinnya di hari Sabtu.
Karena di hari Minggunya dia akan makan Bika Ambon itu.
Sampai benar-benar bersih.
Dek, Tiara mana?
Mas, Mas Ardi lupa ya?
Tiara kan lagi nyiapin acara pekan budaya sekolah.
Dia pesen loh sama aku.
Katanya bakal sibuk, jadi nggak mau diganggu.
Ya, Pak Bud.
Mobil mau dipakai lagi nggak, Pak?
Kalau enggak, saya mau cuci, Pak.
Enggak kok, saya nggak pergi lagi, cuci aja.
Kamu tahu nggak rumah anak miskin yang ngajak Tiara keliaran kemarin?

Antar saya ke sana, nggak usah cuci mobil.
Mah, tunggu dulu, Ma.
Maya yakin Tiara nggak di sana.
Kan Tiara udah bilang dia bakal sibuk buat nyiapin acara pekan budaya.
Dan dia pesan gak mau diganggu.
Jadi mama gak perlulah curiga kayak gitu.
Apalagi sampai pengen mata-matain Tiara.
Mama pengen Tiara marah lagi.
Kamu bener juga, Mai.
Ya sudah, Mama nggak usah pergi deh. Ah.
Aku bawa boneka nih buat main bareng kamu.
Wah, bagus banget.
Dongeng siapa ya?
Hana, kan namanya juga bagus.
Bagus juga sih.
Tapi menurut kamu
Aroma kue yang dibikin sama mama kamu wangi banget.
Yaudah, kita lihat yuk.
Wow, wangi banget.
Iya, Tante, wangi banget.
Wanginya enak banget, Tante.
Mau, Tante? Mau lah.
Nih, satu buat Tiara manis.
Dan satu buat Tiara cantik.
Enak banget, Tante.
Bagus deh kalau kayak gitu.
Ya boleh banget dong.
bentar ya tante siapin dulu
nanti yang khawatir lagi juga galau banget
iya aku suka
Enak ya? Enak banget.
ini enak banget
ini enak banget
ini enak banget
Ditunggu-tunggu nih.
Kalau pergi itu jangan lama-lama.
Oma kan jadi khawatir.
Oma ini kena diabetes.
Enak loh, Tante.
Kamu jago deh masaknya.
Aduh, Oma nggak boleh makan.
Sayang banget.